Claypot tidak hanya bisa dipakai untuk hidangan sapo tahu.
Di Solo, Jawa Tengah, Anda bisa menyantap bubur hangat di atas wadah masak kuno asal Tiongkok ini.
Oma Badran di Laweyan Solo, bubur disajikan di wadah ini.
Bubur bisa ditambah aneka topping, dari daging sapi, ikan cakalang asap, telur pitan, sampai ayam panggang merah.
Proses masak dilakukan dalam claypot selama 15 menit.
Alhasil, buburnya dinamakan bubur bakar yang rasanya terus hangat sampai suapan terakhir.
Kita menggabungkan antara bubur Jawa dan bubur Chinese.
Ada berbagai topping dengan topping-topping Nusantara seperti sambal cumi, seperti balado teri, kemudian ada daging asap.
Masih di Jawa Tengah, kalau kita bergeser ke Bandungan, Kabupaten Semarang, ada yang namanya bubur opak.
Bubur disajikan di atas opak dan diguyur dengan aneka lauk dan sayur.
Bubur ini selalu diserbu para pedagang dan pengunjung pasar Bandungan.
Biasanya, kerupuk ini digunakan sebagai pelengkap makanan, tetapi di sini opak dijadikan alas bubur.
Sebagai pelengkap,
Anda bisa memilih lauk dan sayur untuk mengguyur bubur.
Ada bakmi dengan sambal kacang layaknya pecel, bahkan opor ayam hingga sambal goreng telur.
Kalau bubur sudah ludes, opaknya pun bisa Anda makan.
Enak ya, Mas. Jadi kita makan itu bisa sak piring-piringnya bisa dimakan semuanya, Mas.
Karena ini piringnya dari kerupuk.
Kalau ini murah Mas, ini 10.000 udah dapat segini banyaknya Mas.
Salah satu lapak bubur opak yang tak pernah sepi pembeli.
Di Pasar Bandungan adalah bubur racikan Anissa.
Anissa membuat bubur ini dengan resep warisan sang ibu.
Yang telah berjualan bubur opak di Pasar Bandungan sejak 19.
Kalau menurut Anda bubur ayam sudah biasa, bagaimana dengan bubur hidangan laut atau seafood?
Bubur seafood Teluk Benoa menggunakan hasil laut Teluk Benoa, Bali.
Seperti udang bakau yang berwarna hijau gelap, cumi, kepiting,
Dan rumput laut.
Aroma rumput laut berpadu dengan kepiting yang telah digoreng kering.
Membuat bubur ini memiliki cita rasa yang khas.
Inspirasi kuliner ini muncul saat sektor pariwisata di Teluk Benoa redup akibat pandemi COVID-19.
Makanan laut itu saya kemudian olah menjadi sebuah makanan yang saya konsepkan dengan bubur.
Makanya segala sesuatu yang ada di Teluk Benoa.
Kayak kepiting, udang, rumput lautnya itu.
kemudian saya bawa ke dalam bubur itu
kemudian saya bawa ke dalam bubur itu

Bagaimana? Berniat untuk menyantap bubur hari ini?
Jangan lupa tetap mematuhi pembatasan sosial untuk menekan angka penyebaran COVID-19 saat ini.
Beli bubur untuk dimakan di rumah masing-masing ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.